Warga perumahan X3 Mei dan X Ion Angkup, Jakarta Timur.
Menolak penggusuran yang akan dilakukan Komando Daerah Militer.
Ataupun Kodam Jaya.
Ya, mereka menyebut bahwa rumah yang ditinggali bisa menjadi hak milik pribadi.
Karena sudah ditempati selama 50 tahun.
Kericuhan sempat terjadi minggu kemarin.
Saat warga perumahan X3 Mei didatangi puluhan tentara.
Yang diduga akan menggusur rumah mereka.
Warga yang khawatir akan digusur membuat barikade di pintu masuk perumahan.
Sebelumnya, sekitar 52 unit rumah dari 400 rumah.
Di perumahan X3 Mei dan Exion Angkup.
Sudah diberi tanda agar dikosongkan.
Penghuninya sudah dua kali diberi surat peringatan pengosongan rumah.
Karena Kodam Jaya mengklaim sebagai aset kekayaan milik negara TNI Angkatan Darat.
Ya, namun warga yang menolak penggusuran.
Meminta perlindungan ke Komnas HAM dan Ombudsman RI.
Mereka menyatakan berhak mendapat sertifikat tanah.
Karena tanah yang ditinggali belum terdaftar di kantor pertanahan kota.
Administrasi Jakarta Timur alias tidak bertuan.
Menurut Ombudsman, dari setiap komplek itu mereka bilang.
Ditunggu 14 hari bukti-bukti, menyampaikan bukti-bukti.
Kalau ini emang tanah TNI atau bukan.
Secara kita sendiri pribadi kita pegang dari BPN.
Kalau tanah ini tanah tidak bertuan atau status quo dan tidak ada yang memiliki.
Karena kita mau berpacu sama Undang-Undang Dasar Agraria.
Di situ bagi yang menempati lebih dari 30 tahun.
Kita bisa meminta untuk menjadi hak milik atau menjadi sertifikat.